Bank Mandiri Taspen atau Bank Mantap melalui program Corporate Social Responsibility atau CSR memberikan bantuan alat pelindung diri APD kepada 7 rumah sakit di 6 kota besar di Indonesia. Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung merupakan rumah
Pertama yang mendapat donasi APD. Bank Mandiri Taspen atau Bank Mantap memberikan bantuan alat pelindung diri atau APD sebanyak 1.000 unit kepada Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung atau RSHS. Bantuan APD untuk rumah sakit ini merupakan realisasi dari program Mantap Peduli, yaitu program internal pegawai Bank Mantap yang menyisihkan pendapatan mereka. Dari program ini, perseroan berhasil mengumpulkan 2

Nama RSHS menyampaikan rasa terima kasih kepada Bank Mantap atas bantuan yang diberikan.
Sebab APD bagi tenaga medis yang bertugas menangani pasien COVID-19 sangat dibutuhkan.
Memang Rumah Sakit Hasan Sadikin memerlukan APD dan alhamdulillah dari Mandiri Taspen memberikan.
Dan ini ternyata saya sangat terharu karena ini dari seluruh jajaran dari atas sampai bawah diberikan.
Menyumbangkan ya Pak, dan itu luar biasa.
Jadi saya berikan apresiasi untuk Mandiri Taspen.
Mudah-mudahan pelayanan di Hasan Sadikin tetap baik, jadi pasien sembuh ya, dan semua masyarakat COVID-nya berkurang.
Sehingga kita Indonesia ya kembali normal seperti yang kita inginkan.
Selain RSHS, rencananya bank dengan jaringan kantor sebanyak 414 ini akan memberikan 4.000 unit APD.
Pada enam rumah sakit lainnya di lima kota besar di Indonesia.
Pemberian bantuan ini sebagai wujud komitmen Bank Mantap untuk terus membangun negeri.
Melalui aktivitas bisnis dan sosial.
Zayul Haq, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.